Zumi Zola yang juga sekarang menjabat Gubernur Jambi yang kemarin menjadi saksi di persidangan pada hari Rabu kemarin.
Jadi pemirsa, Sumini bersaksi dalam sidang lanjutan kasus dugaan suap pengesahan RAPBD Provinsi Jambi tahun 2018.
Dan dalam kesaksiannya, Zumi Zola mengakui bahwa ada gelagat dari pihak DPRD Jambi untuk meminta uang suap.
Zumi Zola hadir sebagai saksi dengan terdakwa mantan anak buahnya sendiri.
Yakni pelaksana tugas Sekda Jambi Erwan Malik, Asisten Daerah 3 Saipudin, serta PLT Kepala Dinas PUPR Arfan.
Dalam persidangan, Zumi menyebutkan bahwa ia tidak pernah mendengar langsung ada permintaan uang suap.
Atau uang ketok palu terkait pengesahan RAPBD Provinsi Jambi.

Zola mengakui ia melihat ada gelagat dari pihak dewan untuk meminta uang suap.
Menurut Zumi, Erwan menceritakan jika anggota dewan meminta uang.
Namun Zola meminta Erwan tidak memenuhi permintaan tersebut.
Selain Zumi Zola, sidang juga meminta keterangan dari saksi lainnya.
Yakni orang dekat Zumi, Asrul, dan dua anggota DPRD Provinsi Jambi, Syabandar dan Hamidi.
zumi zola anggota dewan jambi dua ribu delapan belas menyebutkan bahwa ia tidak pernah mendengar langsung ada permintaan uang swab
Zumi Zola sendiri telah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK dalam kasus dugaan penerimaan hadiah serta janji terkait.
zumi zola anggota dewan jambi dua ribu delapan belas menyebutkan bahwa ia tidak pernah mendengar langsung ada permintaan uang swab